Penasaran teh.
Itu nggak mungkin hidup lagi.
Yang mati ya udah mati aja, nggak mungkin kembali lagi.
Kerja sampai malam di kantor.
Bahkan kamu ketiduran lagi di kantor.
Emang kamu ngerjain apa?
Kalau soal itu.
Gak akan bisa.
Kok Alex bisa tahu ya?
Ngerti. Lex, kok jadi keterusan kayak gini sih, Lex?
Gue jadi gak tega lah.
Kalau harus nyelakain temen-temen gue satu persatu.
Ini pertama kali kita ketemu. Dan lu
Yang Ubi Jun.
Mana lagi sih? Èngghi.
Ya yang pasti dia udah.
Hah? Dia di mana sekarang? Kenapa lu pengen tahu?
Ya gue harus nemuin Danu dong.
Terus gue lapor sama gue atau teman-teman yang lainnya?
Biar gue tetap kelihatan baik depan mereka, Lex.
Pertama kali lu kasih informasi ke gue soal.
Di sini ada semua.
Lex, tapi lu gak bisa gitu dong, Lex, caranya.
Kalau lu nolak, ini semua gua akan serahin ke bos.
Lu tahu setelah itu apa yang terjadi?
Anak-anak aja semua bakal musuhin lo.
Semuanya akan menghadang lo.
Dan gue sendiri, gue akan gebukin lu loh.
Juga lebih dari itu, lo akan kehilangan lagi.
Mulai besok, gue tunggu informasi dari lu soal Ian.
udah ga tau
kejelas dong di mana lo
dan dia juga

Sabar, tenang. Ibu kenapa, Bu?
Dia ini.
Baru di sini, Bu. Emang dia jahat sama Ibu?
Saya OB baru di sini.
Enggak, aku baik-baik aja.
Cuman aku ketiduran.
Terus aku kebangun.
Banyak beberapa pintu yang tertutup juga.
Aziz cerita kalau di situ ada hantu.
Terus udah gitu ada Opi yang udah meninggal.
Ya aku jadinya kayak memang ada yang ngikutin aku.
Tau-taunya kamu yang ngikutin.
Iya, Bu, saya dari belakang Ibu.
Kamu ini ada-ada aja, Adriana.
Ada gimana sih, Mas?
Memang ada, soalnya si Aziz cerita.
Aziz takut nakutin aku, Mas.
Saya bilang ada hantu.
OB kita meninggal.
Terus ngikutin dia ngikutin.
Jadinya aku juga ketakutan gitu. Coba.
Komunikasi siapa?
Siapa gak ada yang jawab.
Bu, Ajis itu memang penakut orangnya, Bu.
Apa-apa yang dilihatnya selalu dikaitkan dengan misteri.
Waktu itu dia kabur melihat mobil parkir maju ke depan.
Padahal saya yang dorong dari belakang, Bu.
Biar tidak menghalangkan mobil dari yang lewat.
Iya, udah, kamu kasih tahu dia.
Masih mau kerja di sini nggak?
Kalau masih mau kerja di sini, jangan menyebarkan rumor yang nggak jelas.
Baik, nanti saya kasih kabar ke Ardis.
Udah, sampaikan ke dia.
Ngomong.
dan akhirnya dia datang ke rumah
Alhamdulillah, ternyata.
Nggak percaya sama hal yang sifatnya arwah penasaran atau yang mistik-mistik kayak gitu.
Karena yang namanya orang mati itu nggak mungkin hidup lagi.
Yang mati ya udah mati aja, nggak mungkin kembali lagi.
Iya. Lagian juga kamu ngapain lagi kerja sampai malam di kantor?
Bahkan kamu ketiduran lagi di kantor.
Emang kamu ngerjain apa?
Karena aku juga bosen di rumah, gak tahu apa yang harus aku kerjain.
Jadinya aku ke kantor aja ngerjain kerjaan.
Atau mungkin kamu bosan di rumahnya gara-gara nggak ada Mas kali ya?
Kamu kangen ya sama Mas?
Buset dah nih aki-aki GR banget sih.
Udah tua.
Oh iya, soal panggilan dari pengadilan agama soal gugatan cerai kamu gimana?
Menurut kamu bagusnya Mas menanggapinya seperti apa?
Sebenarnya kalau dari kita berdua sih fine.
Gak ada masalah.
Juga sebenarnya nggak mau pisah sama Mas.
Kita baik-baik aja.
Gak sih? Kenapa harus kita pisah?
Cuman ya memang aku udah gak sejalan lagi aja sama Reva.
Ya, aku juga tahu Reva berat hati bisa menerima aku sebagai pengganti almarhum mamahnya aja.
Jadi ya itu aja sih.
Gak sejalan.